Sebuah mobil melaju kencang hingga menabrak sejumlah sepeda motor dan warung sate di Jalan Pramuka, Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Para pengunjung yang tengah menunggu makan ini mendadak dikagetkan dengan sebuah mobil berwarna hitam yang melaju dengan cepat.
Mobil menabrak 7 sepeda motor yang terparkir persis di depan warung, bahkan menabrak sejumlah bangku di bagian luar warung.
Peristiwa ini terjadi di Jalan Pramuka Raya Cempaka Putih, Jakarta Pusat pada Selasa dini hari.
Pelaku langsung kabur usai kejadian.
Meski tak sampai memakan korban jiwa, warung sate di lokasi mengalami kerusakan hingga tidak bisa digunakan untuk berjualan.

Yang abang tahu udah ada petugas bang yang ngecek TKP bang?
Kemarin seharian ada polisi banyak kemarin.
Untuk kalau mobilnya sendiri yang abang tahu jenis apa sih bang?
Masalahnya kan kecepatannya lumayan kencang juga.
Lihat dari CCTV aja langsung kenceng banget.